Oke, Roman. Bobby karena sudah memilih dare, jadi mau nggak mau lo harus terima truth.
Bobby boleh nanya apa aja, terserah. Selamat bertanya.
Oke Man, gue mau nanya nih, sebagai kembaran lo, ya walaupun kembar tiri ya kita.
Tapi gue penasaran banget, siapa sih cewek yang lagi lu suka sekarang?
Gue tuh kesel banget tau gak sih sama si Wulan. Bisa-bisanya ya dia sabotase Roman.
Pura-pura jatuh lagi, caper banget sih jadi anak.
Iya, emang tuh kesel juga gue liatnya.
Ngapain sih caper banget?
Kok lo jadi kesel juga sih, Susan?
Enggak, maksudnya kan gue solider sama lo. Jadi lo kesel, gue juga kesel, kan kita sahabat.
Eh Bella, lo kenapa gak ngomong aja sih sama si Wulan itu biar dia nggak tambah songong kayak gitu?
Lo to the point lah sama dia. Kali-kali.
Tika, gue tuh juga udah pernah ngomong sama Wulan. Cuma waktu itu gue belum selesai ngomong sama dia.
Karena udah ada Roman duluan.
Ngomong lagi lah, sampai tuntas.
Tapi lo bener juga sih.
Gue tuh gak bisa diginiin terus sama si Wulan.
Udah mendingan, Lan?
Masih ada yang sakit?
Abis ini acara apa ya?
Kayaknya acara Embun deh. Seru pasti.
Gue ikut deh.
Iya, gue yakin kok.
Tapi lo masih.
Udah, gak apa-apa, gue udah gak apa-apa, serius.
Lu bantu gue aja ke sana ya.
Ya udah kalau gitu.
Lo gak usah caper deh sama Roman.
Gak usah sok pura-pura gak tahu kayak gitu.
Lo caper kan?
Lo pura-pura jatuh biar lo diperhatiin sama Roman.
Oh, jadi lo sirik?
Karena lo juga pengen diperhatiin sama Roman, ya?
Ya udah kalau lo emang mau diperhatiin sama Roman.
Pergi sana jatuh di hutan.
Lo nyolot banget sih ya jadi orang. Sini dong.
Apaan sih, Bel?
Pokoknya gue bakalan lepasin lo kalau misalkan lo janji sama gue lo gak bakalan deketin Roman.
Eh, ngapain kalian masih pada ngumpul di sini?
Bukannya ikut di acara api unggun?
Eh, Pak Umar, iya ini.
Ini mau jengukin si Wulan aja.
Kesian sih Wulan.
Wulan cepet sembuh ya.
Ya Allah, kesian banget sih.
Tahu dah, ayo Bella.
Mau dihukum kamu.
Kamu bisa kan ikut acara api unggun?
Sana. Selamat datang semua.

Bapak Ibu Guru di acara Api Unggun Camping Ceria.
Mau tahu acara berikutnya apa?
Ya, jadi acaranya gini nih.
Muka siapa nih nanti yang kena center sama Carlo, dia wajib milih truth or dare.
Tepuk tangan buat Bobo.
Sekarang lu pilih, lu mau truth atau dare?
Karena lo pilih Dare, dia harus stand up comedy sekarang juga.
terima kasih nisa
Jujur aja ya, gue tuh suka banget sama Justin Bieber.
Karena gue kembaran.
Jujur aja ya, Justin Bieber ini keren.
Saking kerennya sampai di Indonesia itu ada yang namanya demam Justin Bieber. Saking boomingnya.
Ini gue bingung, demam Justin Bieber itu demamnya gimana ya?
Kalau demam biasa kan.
Badan panas, kepala pusing, terus batuk.
Demam Justin Bieber.
Badan panas, kepala pusing, terus batuk.
Sekarang kau tunjuk satu orang buat truth or dare juga. Ya. Oke.
Gue bakalan nunjuk kembaran gue, yaitu Roman. Silakan maju. Lalu maju, gue mundur, mundur, mundur.
Oke, Roman. Bobby karena sudah memilih dare, jadi mau nggak mau lo harus terima truth. Bobby.
Boleh nanya apa aja, terserah. Selamat bertanya. Oke, Man. Gue mau nanya nih, sebagai kembaran lo.
Ya walaupun kembar tiri ya kita. Tapi gue penasaran banget, siapa sih cewek yang lagi lu suka sekarang?
Orang yang gue suka. Tentunya.
Gue gak mungkin sebut nama Wulan.
Man, cepetan jawab. Lu mau jawab kapan lu sampai Anggun jadi duta sampo lain?
Oke. Orang yang gue suka itu tipenya.
Orangnya to the point, baik, dan mandiri. Dan gue lihat orang itu ada di.
Aduh, gila.
Bantuin dong, bantuin dong. Roman salah sebut nama deh. Harus ini.
Sebut nama gue. Aduh, mau pingsan. Udah, pingsan susah.
Jadi tipenya Roman kayak Karin ya?
Karin cewek kuat.
Gue juga pasti suka sama dia.
Ternyata Roman suka sama Karin, cuy.
Iya, dia kalau ada anak baru nih.
Wah, udah kayak bebek.
Emang Roman mah begitu.
Eh, dia nyemplung jurang.
Tapi bagusnya nggak ada yang ditempel.